Asian Games 2018 memang sudah selesai, tapi gaungnya masih terasa sampai saat ini.
Bahkan ada warganet yang sangat kreatif nih.
Poster para atlet yang meraih medali emas diganti dengan wajah warganet.
Dan ngomong-ngomong soal wajah, beberapa selebritas juga sedang gemar mengubah bentuk wajah mereka.
Bukan operasi plastik ya, tapi menggunakan aplikasi edit foto karena terinspirasi permak wajah ala paranormal terkenal.
Beberapa hari kemarin, Anda tentu sering melihat poster-poster atlet Indonesia peraih medali Asian Games yang dibuat oleh Kementerian Pemuda dan Olahraga Republik Indonesia.
Nah, warganet Indonesia yang luar biasa kreatif tuh langsung berkreasi melalui poster-poster ini dan menggantinya dengan berbagai macam cabang olahraga yang mengundang tawa.
Awal mulanya dari Twitter Kemenpora yang mengajak warganet berpartisipasi membuat poster serupa dengan memposting gambar mereka dengan template yang sudah ada.
Atlet peraih emas cabang angkat beban rindu 500 kg.
Cabang olahraga pemendam perasaan terlama yang dibuat oleh warganet bernama Sylvester Chrisye Indira ini.
Nampaknya urusan asmara masih menjadi topik utama ya.
Nah, silakan Anda ikut meramaikan poster ini.
Tentunya lengkap dengan prestasi yang Anda raih.
Akhir-akhir ini jadi perbincangan.
Bukan hanya karena kemampuannya melihat makhluk gaib.
Tapi juga karena wajahnya yang berubah total pasca operasi plastik.
Pipi Roy kini terlihat lebih tirus dan berdagu sangat lancip.
Entah dengan maksud bercanda atau menyindir.
Sejumlah artis berusaha untuk menyamai wajah baru Roy Kiyoshi.
Hanya saja bukan melalui operasi plastik.
Namun dengan menggunakan aplikasi editing foto di telepon genggam.
Ide mengedit wajah lewat aplikasi di telepon genggam ini.
Awalnya dilakukan oleh komedian serba bisa Soimah.
Namun, alih-alih berubah menjadi lebih cantik,
Wajah Soimah malah jadi makin berantakan.
Dan ternyata postingan Soimah ini menjadi viral.
Dan diikuti sejumlah artis lainnya.
Seperti Ivan Gunawan,
से।
Dan Vega Darwanti.
Anehnya, postingan wajah-wajah berantakan para artis itu malah disukai.
Sejak mulai diposting pada Senin lalu,
Foto editan Soimah sudah disukai lebih dari 100 ribu netizen.